Makin takut sama Bu Guru Yola, Kum, Ceng, Kang Dadang.
Jangankan Jennifer.
Saya juga takut sama Bu Yola.
Kita teh sudah tidak punya uang lagi.
Bapak teh yakin?
Tidak mau menerima bantuan.
Saya pulang sendiri, Om.
Saya nanti mau ke Cideng, ada yang harus saya beli.
Sudah jam 2.30.
Sudah terlalu sore untuk memulai pelajaran.
Jennifer itu marah sekali sama saya.
Pasarnya teh jauh, Kang.
Ya mahal atuh Kang kalau sewa motor.

kalo ada negara lain
kalau ada negara lain

Yuk kita masuk.
Saya masih teringat deh, Bu Yola.
Dengan kata-katanya Kang Kusoy yang kemarin.
Itu sangat menarik, Bu.
Tulang rusuk yang bentuknya melengkung.
Itu ibarat tangan ibu yang memeluk.
Dan tulang punggung yang lurus.
Kalau dipaksa untuk memeluk?
Itu pasti akan jadi patah.
Saya rasa itu pengandaian yang sangat menarik.
Iya betul, Dok.
Tadi di sekolah.
Maksudnya gimana tuh?
Jadi makanan Debbie buat temen.
Makanan teman buat Debbie. Hah?
Kalau makanannya buat orang lain.
Bah, kan tukeran.
Lagian juga nggak setiap hari kok, Pa.
Ya tapi nggak bisa gitu juga, Debbie.
Nggak boleh ya.
Lama-lama papa marah nih.
Kalau makanan kamu kasih orang lain.
Sebenarnya Bu Guru Yola itu ngajarin kamu apa sih tiap hari?
Kadang-kadang kita baca buku dongeng.
Tentang alam Indonesia.
Debbie pengen, Pak, keliling seluruh Indonesia.
Bu Yola bilang setiap daerah punya keunikan masing-masing.
Budayanya juga beda, Pak.
Yang Papa mau tanya,
Bu Guru Yola itu tiap hari ngajarin kamu untuk berbuat baik.
Karena memang kita harus berbuat baik.
Bapak, Bapak teh sudah pulang.
Cuma ngasih pupuk dan membersihkan rumput.
Bapak teh mau minum?
Ini semua data harus kita kasih ke kantor Pak Mustaqim.
Karena data yang udah kamu kumpulin tuh udah banyak banget.
Belum yang di dalam.
Lebih banyak lagi.
Pak Mustaqim orang mana sih?
Mau naksir ya sama Pak Mustaqim.
Enggak atuh, Cek.
Pak Mustaqim kan udah tua.
Ya lagian.
Kamu mah gak ngerti, cu.
Di balik namanya yang aneh itu punya arti yang bagus tau.
Artinya jalan yang lurus.
Ya bahasa Arab atuh, Cu.
Gini-gini kan Cece juga 2 tahun tinggal di Jeddah.
Bahasa Arab aja mah ngerti.
Rodia masuk sini.
Claudia mau daftar kerja ke luar negeri, Wak.
Iya, Uwa juga mau kalau dia tuh berangkat ke luar negeri jadi TKW.
Tapi ya nggak sekarang juga tuh Claudia. Kan kamu masih kelas 1 SMP.
Memangnya harus tamat SMP ya, Wak?
Ya iya tuh Claudia, emang itu peraturannya.
Menurut Wak Yoyo, enakan kerja ke negara mana?
Ke negara mana aja enak, Claudia. Tapi nanti tunggu kamu kelar SMP dulu, dilulusin dulu SMP-nya.
Tapi kan tinggal 2 tahun lagi atuh, Wak.
Makanya 2 tahun lagi aja baru kita ngomongin ini ya.
Claudia boleh milih negara kan, Wak?
Nanti Claudia, kalau kamu udah lulus SMP, kamu datang lagi ke rumah Uwa.
Baru kita ngomongin soal keberangkatan kamu jadi TKW ya.
Ya udah, Claudia mau pamit dulu ya.
Tunggu lulus SMP ya.
Cek, gak sabaran banget ya pengen berangkat.
Cu, tunggu nanti kalau zamannya lulus lulusan sekolah.
Rame nih, rumah Cece ngantri, banyak yang pengen berangkat ke luar negeri.
Cucu dapat komisi.
Ya udah pasti atuh.
Jadi semakin takut sama Bu Guru Yola, Kum, Ceng, Kang Dadang.
Jangankan Jennifer.
Saya juga takut sama Bu Yola.
Dengar namanya saya Parno.
Bapak. Nuhun. Kita teh sudah tidak punya uang lagi.